Kemudian apa yang disampaikan terdakwa Ferdy Sambo pada saat itu kepada saudara?
Saya duduk terus Bapak menanyakan ada kejadian apa di Magelang. Saya jawab tidak tahu.
Terus Bapak diam, terus tiba-tiba menangis yang mulia sambil kelihatan emosi sekali.
Terus menyampaikan kalau ibu sudah dilecehkan oleh Yosua.
Setelah itu beliau menyampaikan mau panggil Joshua, saya diminta untuk backup dan mengamankan.
Kamu backup saya, amankan saya.
Kalau dia melawan, kamu berani enggak tembak dia?
Setelah itu saya jawab, saya tidak berani Pak, saya tidak kuat mentalnya.
Seperti itu, Yang Mulia. Artinya terdakwa Ferdy Sambo kalau dia melawan, kamu berani tembak dia atau tidak?
Betul, Yang Mulia.
Tidak ada kalimat.
Kalau dia melawan, kamu berani nggak tembak dia?
Kamu berani nggak untuk tembak?
Kalau dia melawan.
Korban kalau dia melawan.
Itu yang disampaikan oleh Ferdy Sambo dan saudara mengatakan saya tidak kuat mental.
Iya, Yang Mulia.
Jadi saya tekankan Bapak menyampaikan saya mau panggil dia, Yang Mulia.
Bapaknya itu mau panggil dia untuk klarifikasi.
Untuk klarifikasi, betul.
Enggak, maksud saya kan waktu itu saudara diperintahkan kalau dia melawan tembak.
Tapi saudara membantah Saya jawab tidak berani karena tidak kuat mental. bahwa saudara tidak Tidak berani dan karena tidak kuat mental.